Situasi di Lembaga Pemasyarakatan Banceuy, Bandung, Jawa Barat pasca terjadinya kerusuhan kini berangsur normal.
Menteri Hukum dan HAM akan melakukan penyelidikan internal terkait peristiwa itu.
Salah satu narapidana Lapas Banceuy menyatakan bahwa kerusuhan berawal dari tes urin yang dilakukan sipir.
Terhadap seorang napi bernama Udang Kosim dan 7 napi lainnya di Blok B.
Mereka dicurigai mengkonsumsi narkoba. Udang Kosim lantas dimasukkan ke ruang isolasi dan berakhir tewas.
Namun adanya penganiayaan itu dibantah oleh Kepala Lapas Banceuy.
Udang Kosim sendiri merupakan terdakwa kasus narkoba jenis ganja yang divonis 4 tahun penjara.
Udang sudah menjalani masa tahanan.

Dari data pihak kepolisian pada Jumat pukul 10 pagi, Udang mendapat kunjungan dan bekal.
Usai kunjungan tersebut, ia izin ke toilet hingga menimbulkan kecurigaan petugas dan berakhir dengan penggeledahan.
Petugas menemukan alat hisap sabu-sabu dan hasil tes urin Udang positif menggunakan narkoba.
Terkait peristiwa tersebut, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly yang datang ke Lapas Banceuy.
Mengatakan pihaknya akan melakukan penyelidikan internal.
Jadi kalau ada penyiksaan, ya petugasnya bertanggung jawab.
Kita tidak lindungi, tidak lindungi.
Karena itu juga berbahaya kalau kejadian seperti itu.
Jadi biarlah polisi bekerja untuk itu.
Kami serahkan sepenuhnya kepada Pak Polisi.
Sementara itu, kerusuhan menyebabkan gedung administrasi, ruang staf sipir, ruang kepala sipir,
Serta ruang kunjungan.
Sedangkan seluruh narapidana Blok B yang diduga melakukan kerusuhan dan pembakaran.
Kini diamankan di Blok A.
Freddy Bangun, Bandung.